Belasan pelajar SMA di Ponorogo ditangkap polisi karena membolos sekolah di sebuah warung kopi.
Meski tertangkap basah, para pelajar ini berdalih terpaksa membolos karena takut razia kendaraan yang digelar polisi di depan sekolah mereka. 12.
Pelajar SMA dari berbagai sekolah di Ponorogo ini diamankan di Mapolsek Sukorejo, Ponorogo.
Mereka ditangkap saat nongkrong dan merokok di warung kopi pada jam pelajaran sekolah.
Penangkapan ini menindaklanjuti laporan masyarakat yang resah melihat belasan siswa berada di warung kopi saat jam pelajaran sekolah.
Di hadapan polisi, mereka nekat membolos sekolah dan memilih bersembunyi di warung kopi karena menghindari razia kendaraan pada saat jam berangkat sekolah.
Uji cekatan, Pak.
Tadi ceritain kenapa?
Di sini.
Terus kamu nggak punya SIM karena naik sepeda motor kenapa?
Sebagai efek jera, usai didata pihak kepolisian memanggil orang tua.
Dan pihak sekolah untuk menjemput para siswa tersebut.
Kita serahkan kepada sekolahnya dan orang tuanya untuk dilakukan.
Putra-putranya ini saat jam-jam sekolah tidak sekolah kan.
Orang tuanya didatangkan ya, Pak?
Ya, orang tuanya sama guru-guru kita datangkan.
Selain memanggil pihak sekolah dan kedua orang tua siswa, polisi juga memanggil Satlantas Polres Ponorogo untuk menindak kendaraan siswa.
Sebab mayoritas kendaraan siswa tidak standar dan menggunakan knalpot.